Temukan juga.
Mengapa kau mengeluh, Juru Mantri?
Dari tadi siang teh kita cari-cari.
Raden Kian Santang.
Buto Geni pasti akan menemukan Kian Santang.
Datanglah ke hadapanku sekarang juga.
Raden Surawisesa.
Apa yang dapat aku lakukan untukmu? Wah.
Terima kasih, Kakanda.
Mengapa ayah pergi begitu cepat?
Aku sangat merindukanmu, Ayah.
Sekarang aku sendirian, Ayah.
Sebanyak air mata yang kukeluarkan.
Tidak bisa mengembalikanmu, Ayah.
Kuda-kuda yang aneh.
Aku akan menangkapmu.
Aku
Rasakan jurus empat pasar ini.
Aku tahu siapa yang membunuh ayahku.
Dia adalah juru mantri.
Aku akan membongkar semuanya.
Kamu istirahat di mana?
Aku istirahat di sini saja.
Saja.
Sebaiknya kamu istirahat.
Bukankah sholat itu adalah
Istirahatnya orang mukmin.
Untuk menenangkan hati kita.
Memberikan ketenangan hati.
Untuk masalah yang kita hadapi.
Terserah kau saja.
Aku mau istirahat dulu.
Aku sangat kagum kepada dia.
Dia sangat baik dan sopan.
Aku ingin memiliki sifat seperti dia.
Aku ingin menyampaikan.
Untuk kalian semua.
Bahwa putraku Walangsungsang.
Dan dia sekarang.
Sudah berada di istana.
Putraku Raden Walang Sungsang.
Seseorang telah mengubah wajah.
Di saat dia sedang.
Aku meminta kepada kalian semua.
Terimalah putraku Raden Walang Sungsang.
Dan Engkau cabut kerajaan dari orang yang Engkau kehendaki. Engkau muliakan orang yang Engkau kehendaki dan Engkau hinakan orang yang Engkau kehendaki. Di tangan Engkaulah.
Sesungguhnya Engkau Maha Kuasa atas segala sesuatu.
Mahesa, kenapa kamu berhenti di sini? Ayo, kita harus pergi.
Bukankah kita sudah ada di perbatasan Pajajaran?
Silahkan, Mahesa.
Ini sudah larut malam.
Tapi Kian Santang belum kita temukan juga.
Mengapa kau mengeluh, Juru Mantri?
Dari tadi siang teh kita cari-cari Raden Kian Santang teu ketemu-temu gini.
Buto Geni pasti akan menemukan Kian Santang.
Buto Geni, datanglah.
Datanglah ke hadapanku sekarang juga.
Raden Surawisesa.
Apa yang dapat aku lakukan untukmu?